Sebanyak 93 kepala keluarga di Rusunawa Marunda Blok C5 Jakarta Utara mulai mengangkut
Harta benda mereka sebagai langkah relokasi ke Rusun Nagrak. Relokasi ini diinisiasi oleh
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Perumahan Warga dan Kawasan Permukiman setelah diketahui
Rusunawa Marunda Blok C mulai tower 1 hingga 5 dinilai tidak lagi layak huni dikarenakan usia.
Ambruknya plafon beton di lobi belakang Tower 5 yang ada di Blok C pada Jumat 30 Agustus lalu.
Semakin membuat warga khawatir dengan kondisi bangunan tempat tinggalnya. Ya.
Menurut warga, peristiwa ambruknya plafon itu bukanlah yang pertama, tapi memang paling besar yang pernah terjadi.
Saat ini saya berada di Rusunawa Marunda, Jakarta Utara, tepatnya di Blok C Tower 5.
Dan saya akan menunjukkan kepada Anda bahwa pada hari Jumat tanggal 30 Agustus 2025.
Yang lalu, salah satu bagian dari bangunan yang ada di Tower C5 ini mengalami ambruk.
Tepatnya di lobi bagian belakang. Nah, ini mengindikasikan bahwa memang bangunan dari sejumlah tower yang ada di Rusunawa Marunda Jakarta Utara ini.
Sudah dinyatakan tidak layak huni. Hal ini.
Saprida, warga Rusunawa Marunda yang sudah tinggal di sini sejak 2014 mengaku
Sejak awal tinggal di sini, bangunan Rusunawa memang sudah tidak layak huni.
Ya memang dari awal pindah juga memang kayaknya tuh udah nggak.
Layak gitu ya. Cuman ya karena kita dapatnya di sini, mau nggak mau ya kita bertahan gitu.
Nah, yang Ibu maksud tidak layak tuh kenapa sih Bu emang bangunannya Bu?
Udah retak-retak, udah gitu suka jatuh-jatuh dari atas tuh, kanopinya jatuh. Ya sering begitu.
Bocor apalagi, parah. Dalam proses pindahan, warga Rusunawa mengeluarkan barang dengan menggunakan tali. Ini dilakukan agar
Proses pemindahan barang lebih efektif, mengingat tidak ada lift di gedung lantai 5 ini.
Kami sementara ini sudah 5 hari berjalan ini kami sedang evakuasi yang di mana.
Kami secara by step by step untuk evakuasi warga untuk ke rusun yang Nagrak di sana.
Saat ini total udah berapa warga Pak yang sudah pindah Pak dan tersisa berapa lagi?
Kalau dari tempat Bapak sendiri?
Untuk di tempat saya dari 93 KK itu sudah.
Hampir 50 KK yang ada. Tapi untuk barang, hampir sebagian barang sudah berada di sana.
Warga Rusunawa berharap agar jumlah tarif sewa yang dibayarkan per bulan di Rusunawa Nagrak.
Sama dengan yang mereka bayarkan di Rusunawa Marunda. Saat ini, bagi warga yang mendapat
Subsidi membayar Rp150.000 per bulan di Rusunawa Marunda. Sementara di Rusun Nagrak,
Mereka harus membayar sebesar Rp550.000 per bulan. Tim Liputan CNN Indonesia.